Keberadaan ojek online hingga ke sejumlah kota terus memicu protes.
Setelah Garut, kini ratusan tukang ojek konvensional di Tasikmalaya.
Berunjuk rasa menuntut dihapuskan keberadaan ojek online.
Ratusan ojek konvensional di Tasikmalaya, Jawa Barat turun ke jalan.
Mereka juga menyisir ojek online sebelum datang ke gedung DPRD Tasikmalaya.
Masa menuntut ojek online ditutup karena penghasilan mereka turun drastis.
Mereka juga mengancam akan melakukan aksi main hakim sendiri.
Jika ojek online tidak dihentikan operasionalnya sepekan ke depan.
Saya minta menuntut dari rekan-rekan ojek pangkalan.
Menuntut ke pemerintah Kota Tasikmalaya secepatnya ditutup yang namanya ojek berbasis aplikasi.
Sampai berapa minggu Pak minta?
Satu minggu kita tunggu, bila mana tidak ada reaksi dari pemerintah kota.
Jangan salahkan kalau kami yang bertindak sendiri.
Pemerintah Kota Tasikmalaya mengaku masih mengkaji aturan tentang angkutan ojek ini.
Karena keduanya belum memiliki izin tetap.
Untuk usaha transport.
Masih berdasarkan roda 2.
Baik ojek pangkalan itu sendiri maupun ojek yang menggunakan online itu tidak ada izin.
Jadi dari dahulu juga yang namanya ojek pangkalan itu kearifan lokal.
Di mana ada kesinambungan hubungan masyarakat.
Berarti ilegal ya Pak ya?
Jadi kaitan dengan yang ada sekarang fenomena ada ojek berbasis online itu belum ada izin. Deden Rahadian, Tasikmalaya.